Peringatan hari ulang tahun ke-74 TNI turut dimeriahkan atraksi pengibaran bendera raksasa dari atas helikopter oleh pasukan TNI Angkatan Udara.
Atraksi ini dilakukan untuk pertama kali dalam sejarah di Indonesia.
Atraksi udara Giant Flight menjadi pembuka serangkaian demonstrasi keterampilan prajurit oleh TNI Angkatan Udara pada hari ulang tahun ke-74 TNI.
Inilah atraksi pengibaran bendera raksasa berukuran 20 x 30 meter.
Bendera ini memuat lambang TNI serta logo yang mewakili Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Atraksi yang digelar oleh TNI untuk pertama kali ini bertujuan menunjukkan komitmen TNI menjaga keamanan dan kedaulatan negara.
Pasukan yang terlibat dalam atraksi tersebut adalah gabungan Skuadron 6 dan 8 TNI Angkatan Udara dan sudah menjalani persiapan yang matang.
Sebelumnya. Giant flag sendiri sudah kita persiapkan sejak 4 bulan yang lalu sebelum pelaksanaan di 5 Oktober ini.
Dimulai dengan kita mengirimkan tim ke Singapura, negara tetangga kita, di mana mereka sudah melaksanakan terlebih dahulu kegiatan yang serupa.
Setelah tim ini kembali, kita membuat suatu tim pengkajian.
Kemudian melaksanakan pembuatan bendera.
Rasa tersebut. Selain itu juga di Lanud Atang Sendjaja juga kita mengundang dan mendatangkan tim dari RSAF untuk membantu kita dalam pelaksanaan pelatihan.
Total ada 6 helikopter yang terbang dalam formasi.
Formasi terbagi dua elemen, dan setiap elemen memiliki satu helikopter pembawa bendera dan dua helikopter lain sebagai pengawal.
Berada di ketinggian lebih dari 1.500 kaki dengan
Kecepatan kurang lebih 100.
Saya sedang berada di dalam salah satu helikopter Puma yang berada dalam formasi dari sebuah atraksi udara oleh TNI Angkatan Udara.
Di mana kegiatan ini juga turut memeriahkan acara peringatan HUT TNI ke-74 dengan mengibarkan bendera raksasa.
Putri Demes, Robi Bahtiar, Jakarta.